Aku pikir kamu benar-benar cintai Mas Riko. Ternyata aku salah.
Gak ada orang mencintai Mas Riko seperti aku cintai dia.
Eh, awas lo ya. Gak ada orang yang mencintai Mas Riko lebih dari gue.
Ngapain lo ke sini? Ayo cepetan keluar.
Aku yakin Mas Riko nggak bersalah.
Keluar, gue bilang keluar.
Ana nggak bermaksud berbuat begini.
Mama. Mana?
Butuh Mama untuk menghadapi.

Perlu Mama untuk kasih Mano semangat.

Untuk menghadapi semua cobaan ini, Ma.

Mama akan bantu kamu.
Tidak seharusnya kamu sedih seperti ini.
Karena kamu anak yang baik.
Jadi begitu cara kamu sama
Kamu mau pergi besuk Riko tapi nggak ngajak-ngajak Om.
Karena Mano tahu jadwal Om padat banget.
Mano, apa pun kegiatan Om yang super padat,
Itu bukan berarti Om lupa dengan keluarga Om.
Kamu itu tanggung jawab Om, Mano.
Begitu juga dengan Riko.
Terima kasih, Om.
Mano gak ada bermaksud apa-apa.
Kalau begitu ngapain lama-lama berdiri di sini?
Maafnya, jendelanya saya buka biar ada angin seger yang masuk.
Jadi Nyonya bisa tambah seger.
Terima kasih ya, Bi.
Anak dan menantu saya kok nggak ke sini ya, Bi ya?
Apa mereka udah berangkat ke kantor?
Non Mano sama Pak Anwar tadi pagi-pagi sekali udah perginya.
Oh, kalau Tenrico sejak kemarin saya nggak lihatnya.
Itu loh, setelah Nyonya diperiksa dokter, Denrico itu pergi sampai sekarang belum pulang.
Kena beling sedikit, Bu.
Bu.
Kalau boleh saya mau.
Tolong jagain ibu saya.
Karena saya mesti kerja.
Kalau saya izin nggak enak baru 2 hari masuk kerja, Pak.
Insya Allah saya akan jagain.
Nggak diminta pun saya akan jaga ibunya.
Ngerepotin ibu terus kayaknya.
Kalau ada minta tolong apa-apa.
Terima kasih, Bu, ya.
Saya berangkat dulu.
Aku benar-benar khawatir sama kamu, Mas.
Apa benar Mas nyakitin Jessica?
Kalau pertanyaan Mano bikin Mas tersinggung.
Gimana senang lihat keadaannya Mas baik-baik aja.
Om sudah menghubungi pengacara kita.
Jadi kamu jangan khawatir.
Kita akan mengeluarkan kamu secepat mungkin.
Sebenarnya ada apa di pikiran
Waktu berkunjung ibu sudah habis.
Kalian jagain Mama ya.
Baik, Om akan temanin kamu.
Mano harus ketemu Jessica sendirian, Om.
Mana mau tahu kenapa dia laporkan Mas Riko ke polisi.
Om tidak akan membiarkan kamu bertemu dengan wanita licik itu sendirian.
Dia bisa aja ngelukain kamu.
Mano harus bicara dari hati ke hati sama Jessica.
Yang mencintai pria yang sama, Om.
Ternyata aku salah.
Gak ada orang mencintai Mas Riko seperti aku cintai dia.
Gak ada orang yang mencintai Mas Riko lebih dari gue.
Ngapain lo ke sini? Ayo cepetan keluar. Keluar.
Mas Riko nggak bersalah.
Keluar, gue bilang keluar.
Keluar, sekarang juga keluar!
Selamat pagi, Pak.
Pagi, kenapa kamu terlambat?
Maaf Pak, saya tadi ada kecelakaan kecil, Pak.
Oke, kamu saya kasih kesempatan.
Kamu bisa bawa mobil dengan kondisi kaki kamu seperti ini?
Ini cuma kena.
Goresan sedikit aja, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
Aku masih diizinkan bekerja di sini.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.